Menyedihkan sekali ya. Tapi Kapolda Papua Irjen Polisi Boy Rafli Amar.
Ini mengatakan bahwa Kabupaten Asmat memang kekurangan tenaga medis.
Boy menyebut salah satu penyebab gizi buruk di Asmat.
Karena lokasi masyarakat yang jauh dari pusat kota.
Sehingga proses distribusi makanan menjadi terkendala.
Selain itu, masyarakat di Kabupaten Asmat juga sulit menjangkau puskesmas.
Karena mereka tinggal di daerah terpencil.
Sehingga biaya transportasi menjadi sangat mahal.
Jadi program-program dokter muda, dokter magang.
Memang diharapkan bisa hadir di Papua ya.
Sehingga bisa mengisi pos yang kosong, terutama kepala puskesmas.
Jadi seperti di Asmat itu, jadi beberapa puskesmas tidak ada dokter.
Yang ada para medis, tetapi kalau di RSUD yang ada di Agats itu cukup.
Baik dokter spesialis.
Maupun dokter umum dan paramedis lainnya. Cukup.